wakil gubernur jawa timur emil elstianto darda mengungkapkan
Saat ini tidak dapat dipisahkan dengan penanganan COVID-19. Jawa Timur bertumpu pada sektor industri yang berkontribusi terhadap pertumbuhan hingga 30%. Sektor konsumsi sebetulnya sangat relatif tergantung dari hasil PPKM tadi. Ketika PPKM itu menurun, kemudian sektor-sektor dibuka, maka sektor konsumsi akan tumbuh menggeliat duluan. Di situ ditopang dengan sektor perdagangan, transportasi sudah mulai. Namun perlu kewaspadaan. Industri kita itu lebih banyak makan minum. Oleh karena itu trigger yang paling utama adalah sektor konsumsi dorong dulu, nanti begitu menggeliat, nanti baru investasi akan muncul dan seterusnya. Wakil Gubernur Jawa Timur Emil Elestianto Dardak mengungkapkan, saat ini Jawa Timur berfokus pada pengendalian COVID-19.
Melalui Perda Ketertiban Umum,
Pemprov berupaya menyeimbangkan antara upaya percepatan pertumbuhan ekonomi.
Dan pengendalian COVID-19.
Itu prasyarat utama.
Dan konsumsi hanya akan bisa terlaksana.
Manakala kondisi mobilitas masyarakat terjaga.
Mobilitas hanya bisa kita buka kalau COVID-19 terkendali, itu tidak bisa kita tawar.
Tapi triwulan 3 kita ini spesial karena triwulan 3 kita ada gelombang kedua.
Ada PPKM darurat, kita harap triwulan keempat tahun ini harus lebih baik dari triwulan ketiga.
Ketua Ikatan Sarjana Ekonomi Indonesia Jawa Timur Eko Purwanto.
Meminta Pemprov Jatim tetap waspada.
Pertumbuhan ekonomi yang baik pada kuartal 2 bisa terkontraksi hebat.
Jika kembali terjadi lonjakan jumlah kasus COVID-19.
Di sisi lain, menurutnya Jawa Timur memiliki sejumlah sektor.
Yang mampu menopang pemulihan ekonomi secara optimal.
Jadi untuk mendorong, untuk mendongkrak atau untuk menggerakkan perekonomian itu.
Kita punya semua di Jawa Timur.
Kita punya infrastruktur yang sangat memadai baik dari sisi pelabuhan.
Pelabuhan udara, pelabuhan laut, darat, itu saya kira bisa untuk menghadapi tantangan-tantangan itu.
Isai memprediksi pertumbuhan ekonomi Jatim akan tumbuh positif pada 2024.
Berbagai event internasional seperti pertemuan G20 dan konferensi para pihak.
Tentang perubahan iklim yang diselenggarakan di Indonesia diharapkan dapat mendongkrak tingkat hunian hotel.
ruang pertemuan, bisnis kuliner, dan industri pariwisata.
Surabaya, Jawa Timur.